Tapi dia ngotot minta ganti rugi.
Ya udah gue kasih 50.000.
Lagian gimana ceritanya sih orang lagi dagang lu tabrak?
Punya ini, Bang.
Masih bisa buat lihat nggak?
Ngapa lu ngenabrak dagangan gua?
Maaf, saya telat ngerem, Bang.
Mbak Surti sama Mbak Isa nggak ke sini?
Hari ini kan hari Minggu.
Ibu indak terima pesanan dulu.
Nasi gorengnya masih ada nggak?
Tapi itu buat ibu.
Bukannya barusan kamu sudah nambah satu piring?
Kagak mau pakai susu biar putihan dikit.
Biar kopinya lebih terasa.
Kirain mau pakein susu biar putihan dikit.
Ini teleponnya mau diterima.
Atau nanti Bapak telepon balik.
Gak usah dikasih tahu, Pak Haji.
Orang-orang juga tahu kalau ini hitam.
Gak usah pakai ini kopi hitam.
Lu jadi orang sensitif amat.
Lu ada apaan?
Gak apa-apa, Pak Haji.
Bapak mau main futsal.
Kemarin bapak baru kena asam urat.
Kan udah sembuh.
Pertama kali Bapak main futsal.
Kaki bapak keseleo.
Ah, itu sih cuma kurang pemanasan aja, Bu.
Kalau Bunga suka susah dibilangin.
Sekarang ibu tahu kan?
Bunga belajar dari siapa?
Ya tadi dia begitu.
Tapi dia ngotot minta ganti rugi.
Ya udah gue kasih 50.000.
Terus dia tiba-tiba muncul.
Terus gue tabrak.
Soalnya aku juga lagi ribet nelpon.
Lagian bukan berhenti dulu kalau terima telepon.
Kopi atuh, Pak Ji.
Yang ngajakin futsal barusan.
Dia itu mengajak para tetangga di kompleknya.
Ngajak pertandingan persahabatan sama bapak.
Yang disuruh ngajak para tetangga di sini juga.
Yang ngajak.
Bapak mana berani nolaknya.
Eh, habiskan makannya.
Eh, ngelapin sepatu.
Emang udah baik kaki lu?
Udah kelar ngelapinnya?
Sekarang lo berdiri.
Gue bilang berdiri.
Belakang gua dirinya.
Tangan lo di pundak gua dah.
Mulai dah pijitin.
pak tadi uni telpon
Pak.
Dia tanya, kapan kita buka restorannya?
Simpanan kita kan nggak banyak, Bu.
Ya harus diputer, Pak, biar tambah banyak.
Ya tapi nggak cukup lah, Bu.
Buat modal usaha bikin restoran.
Bapak, modalnya itu kan modal rame-rame.
Bukan modal sendiri.
Bunga, kamu itu sudah sarapan nasi goreng 3 piring.
Punya ibu dimakan juga.
Masih mau minta uang jajan?
Ibu heran sama kamu.
Kok indah ada kenyangnya sih?
Bunga kan masih masa pertumbuhan, Bu.
Gimana sih, mah?
Tadi apinya kegedean, terus Mama telat ngaduk.
Santan apa mangkok?
Kok santan kayak mangkok ya? Bisa pecah.
Papa kesel ya?
Kan disuruh diem kok sama papa.
Yang disuruh diem itu mulut lo, bukan tangan lo.
Banyak yang harus dipikirkan.
Banyak yang harus disiapkan.
Terutama siapa yang masak.
Kita sistemnya kerjasama.
Dengan tukang masak yang ahli dan berpengalaman.
Nanti tinggal bagi hasil.
Bunga harus beli celana baru.
Celananya udah pada sempit semua.
Apalagi ini nih.
Eh, sudah, sudah, sudah.
Bunga, ini kan semua celana yang baru.
Tapi udah pada sempit semua, Bu.
Ini pasti gara-gara kalau kamu itu makan suka sampai 3 piring.